Periksa kondisi pasiennya.
Tidak apa-apa, Neng. Teh, saya tidak apa-apa. Nggak apa-apa kok.
Kamu teh tidak punya aturan, tidak punya polo, main potong-potong saja. Hah?
Ini tuh jalan milik umum. Ngapain kamu potong-potong? Ah, menurut saya kamu tuh tidak punya SIM ya.
Lo yang nggak usah bawa motor. Lo lihat nggak tuh cewek di belakang lo tadi? Ndal, ndul, ndal, ndul. Udah mau jatuh.
Berarti lo yang bego. Neng, mendingan sekarang Neng tunggu saja sana ya. Iya. Kamu kalau ngomong tuh yang benar saja ya. Di depan perempuan.
Harga diri saya teh harus dijaga euy. Kamu teh teu sakolanya. Teu molo kamu teh nya.
udah jangan berantem ah sebenarnya nggak bisa motor itu apa gua enggak bisa motor kamu
Pacaran apa gimana? Astagfirullahaladzim. Atuh jadi malu saya. Saya tidak pacaran kayak ABG saja. Ini teh Teh Iya, Neng Nadia. Ini teh yang suka bantu-bantu mama.
Pulang ke rumahnya, mamahnya Mondi teh dirawat di rumah sakit. Oh, rumah sakitnya di mana? Oh, rumah sakit Metallica. Bukan, A. Rumah sakit Medika. Oh, ah eta rumah sakit Medika. Oh, Medika, ya. Ya sudah tuh.